Nanti ada Pak Budi sama kemarin Kaesang ya dipasang di baliho, di fotonya Pak Dasco itu.
Ada respon nggak dari calon? Pokoknya sebelum ada pengumuman resmi, selalu ada plot twist. Udah.
Itu aja garis tangannya, garis tangan, apa garis bawahnya. Pengalaman dalam politik perjodohan.
Di Indonesia banyak plot twist. Jadi hari ini apa, nanti apa, bisa sama, bisa juga beda, bahkan bisa.
Orang yang tidak terduga, termasuk dua kali pilpres terakhir, wakilnya apakah terdeteksi di
Bulan-bulan sebelumnya kan enggak. Nah, jadi saya memang mendoakan aja kalau ternyata Mas Budi, Mas Kaesang jadi takdirnya.
Ya mungkin itu garis tangannya ya. Berarti ada kemungkinan Gerindra nanti versus Golkar juga.
Pecah kongsi di Pilkada DKI. Nggak bisa spekulasi saya. Sementara per yang saya tahu, koalisi Pilpres.
Itu inginnya sebisa mungkin sefrekuensi di pilkadanya. Kalau Cukuplah, udah banyak tuh.
Saya Liviana Cherlisa. Saksikan program-program Kompas TV di siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.